Kita awali reportase dari berita kecelakaan.
Tiga orang meninggal dunia saat sebuah mobil sedan yang tengah melaju kencang.
Oleng dan menabrak sebuah pohon di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Sementara dua penumpang lainnya mengalami kritis.
Kecelakaan maut ini terjadi Kamis dini hari di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Sebuah mobil sedan yang ditumpangi lima orang mahasiswa mendadak oleng dan menabrak pohon.
Akibatnya pengemudi sedan tewas seketika setelah terjepit bodi mobil.
Satu penumpang sedan lainnya bernama Gede Bagus Permata juga tewas di lokasi dengan luka parah di kepala.
Sementara Rizky Arum tewas setelah sempat dirawat di rumah sakit.
Sedangkan dua lainnya masih menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Kecelakaan tunggal ini berawal saat dua kendaraan roda empat melaju dengan kecepatan tinggi dari arah selatan.
Saat mobil pickup hendak mendahului dari sebelah kiri.
Kedua kendaraan yang melaju kencang ini bersenggolan hingga akhirnya salah satu mobil terpelanting dan menabrak pohon di kanan jalan. Dari tadi tahu. Mobil Honda Jazz itu mencoba mendahului mobil pickup Carry warna
Hitam. Moncong depannya itu sudah masuk, tapi tiba-tiba mobil Carry pickup warna hitam itu banting setir kanan, entah sopirnya ngantuk atau apa. Kecelakaan juga terjadi di Probolinggo.
Keluarga korban tak henti menangis melihat Toib, anggota keluarganya terbujur kaku tak bernyawa.
Pemuda 14 tahun warga desa Kedungrejo ini tewas setelah terlindas bus hingga terseret sejauh 100 meter.
Kecelakaan bermula saat korban berboncengan sepeda motor hendak menyalip kendaraan di depannya.
Namun karena tidak melihat ada bus yang melaju kencang dari arah belakang.
Korban akhirnya tertabrak dan tewas di tempat.
Sementara temannya berhasil selamat setelah melompat dari jok sepeda motor.
Guna penyelidikan lebih lanjut, polisi mengamankan sopir bus dan sejumlah saksi untuk dimintai keterangan.